Sobri. Wow, sungguh terlalu. Sebelum gigi kalian dicabut seperti mencabut rumput gajah, saatnya.
Untuk mengecek kesehatan mulut kalian. Coba Lukman, buka mulut kamu. Ulala, ada pangkalan ojek.
Sekarang Sobri, wow. Buka mulut kamu.
Wah, ada peternakan lele Haji Encep.
Yang sakit kan sebelah kiri. Kenapa yang kanan kecabut? Ya.
Nah, jadi gitu Ustadz. Ternyata Sobri, Indra, Lukman dan Pak D itu.
Sakit giginya gara-gara mereka makan kue tar yang kemarin tuh, Ustadz.
Oh iya, Ustadz, saya ada ide. Kalau bisa hari ini juga kita panggil dokter ke sini, dokter gigi khusus.
Gimana kira-kira? Nah, iya, saya setuju tuh, Ustadz. Saya setuju. Biar semua sakit gigi bisa diobatin. Betul, langsung dengan ahlinya.
Ustadz Musa, kalau ngomong itu jangan pakai bahasa isyarat dong, kami nggak paham.
Aneh ya. Kok lagi terima telepon bisa bunyi HP-nya bisa berbunyi begitu? Iya ya.
Kan saya nelpon Ustadz. Enggak kok. Udah Ustadz Musa. Ustadz Musa itu pura-pura nelpon supaya Ustadz.
Musa nggak ketahuan.
Kan kalau lagi sakit gigi, padahal sebenarnya Ustadz Musa sakit gigi, ya kan?
Lah bocah kayak ngagetin aja. Haikal, Dodot, ngapain sih pada kemari? Mau minta alu, alu, alu yang
Yang bakal numbuk. Ya.
Kata nenek aku, bawang putih itu manjur.
Hmm, gitu.
Iya. Ayo udah kita pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Bisa banget akalnya ada.
Omah.
Ustadz Musa.
Iya, Opa. Ah, enggak, enggak, eh, jangan, eh, udah, nggak mau, nggak mau. Sakit tahu.
Haikal, Haikal, ini apa ini? Dikasih bawang. Iya, biar Apanya? Bawang. Ustaz Musa mau dikasih bawang.
Kali ya.
Udah ngapa?
Pakai bawang ini.
Ustadz Musa bener sakit gigi?
Makanya Ustadz sikat gigi, jangan jarang gosok gigi.
Ustadz Musa jujur sama Ustadz sekarang.
Hahihi, Pak Ustadz.
Berkaitan dengan kebersihan.
rasulullah begitu mengajurkan perempuan
Rasulullah begitu menganjurkan kepada.
Umatnya agar menjaga kebersihan.
Itu dalam sebuah sabdanya kata Nabi.
Andaikan tidak memberatkan umat.
Aku perintahkan kepada umatku.
Untuk selalu bersiwak, untuk selalu gosok gigi.
Setiap mau sholat.
Kenapa? Karena berkaitan dengan kebersihan ini.
Allah begitu cinta.
Bahkan Allah sayang kepada hambanya.
Yang mau bertaubat dan mensucikan dirinya.
Bahkan ada hadis yang lain.
Kebersihan itu adalah sebagian daripada
Jadi itu salah satu kewajiban.
Rasulullah yang sering ditinggalkan.
Kita jadi capek kalau.
Kebersihan itu sebagian dari iman, betul.
Yaudah dah, ini biar ngobatin sakit.
Aja dulu dah.
Ilah iloh, apa ininya sih?
Udah tenang aja Ustadz.
Saya barusan telepon dokter gigi.
Sebentar lagi nyampe.
Ada yang boleh buka pintu.
Buka pintunya cepetan.
Bilang jangan buka pintu.
Aku kasih tahu ya.
Nanti bakalan ada dokter gigi.
Sebelum gigi kalian dicabut.
Seperti mencabut rumput gajah.
Saatnya untuk mengecek.
Kesehatan mulut kalian.
Buka mulut kamu.
Buka mulut kamu.
Ada peternakan lele Haji Encep.
Lukman sungguh terlilu.
Kalian harus bersiap-siap. Sebentar lagi gigi kalian akan segera dicabut.
Masuk. Aduh. Gak mau. Gak mau.
Siap-siap ya, gigi kalian akan segera dicabut.
Lukman, Sobri, sama Indra.
Pertama dari Indra.